Pada tahun 2015, Bank Indonesia dipercaya menjadi tuan rumah dalam pertemuan IFSB atau Islamic Financial Service Board.
Pertemuan tahunan kali ini rencananya diikuti oleh 44 negara anggota yang terdiri dari Bank Sentral, Otoritas Jasa Keuangan, dan institusi keuangan syariah.
Sebagai bentuk komitmen Bank Indonesia, pada pagi hari ini Gubernur Bank Indonesia merangkul tiga organisasi nasional dalam sebuah perjanjian kerjasama.
Gubernur Bank Indonesia meyakini agen-agen layanan keuangan digital yang membantu proses penyaluran zakat dan wakaf juga dapat berperan dalam melebarkan akses layanan keuangan kepada seluruh lapisan masyarakat.
kami berpandangan bahwa penyediaan proses keuangan yang lebih luas kepada masyarakat yang memiliki potensi untuk meningkatkan berhubungan kita sekelompoknya akan memberikan kontribusi yang besar dalam mendorong nasional output
Memiliki potensi untuk meningkatkan produktivitas ekonominya akan memberikan kontribusi yang besar dalam mendorong nasional output dan stabilitas harga.
Dengan demikian, kegiatan operasional keuangan syariah dapat dilakukan secara komprehensif.
Upaya mendorong peran seluruh elemen masyarakat dalam pengembangan ekonomi nasional.
Memang terus dilakukan oleh Bank Indonesia.
Hal tersebut disampaikan oleh Gubernur Bank Indonesia pada acara Bincang Nasional bersama Kementerian Agama, Kementerian Pendidikan, serta sejumlah pimpinan pondok pesantren.
Keberadaan pesantren saat ini diakuinya bermanfaat untuk pengembangan ekonomi kerakyatan.
Pasalnya, sudah mulai banyak pesantren yang mendirikan koperasi, juga mengembangkan unit-unit usaha berskala mikro, kecil, dan menengah yang berdasarkan.